Namun festival ini juga diikuti oleh semua warga dari lintas etnis dan agama.
Maka Arief masih memiliki impian.
Jadi bisa kontrakan bisa kebayar, karyawan bisa kebayar.